Dan saya nggak pernah bicara iktp, bukan hanya dengan Pak Oka, dengan Pak SN dan lain-lain juga saya nggak pernah bicara.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Setya Novanto berupa pidana penjara selama 16 tahun.
Setelah dituntut 16 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan, Setya Novanto menyisakan tanda tanya.
Menurut Direktur SMRC Sirojudin Abbas, keterangan terdakwa Setya Novanto yang menyebut sejumlah nama dalam kasus KTP elektronik.
Tensi dalam proses koalisi Demokrat dengan PDIP dalam menentukan Capres dan Cawapres 2019.
Pada saat pembacaan tuntutan Setya Novanto, jaksa penuntut umum menyebut mantan Ketua DPR Setya Novanto sempat berencana meminta bantuan Partai Demokrat sebagai antisipasi agar tidak diperiksa oleh penegak hukum.
Tak tanggung-tanggung, Setya Novanto menyebut menyiapkan 2 miliar rupiah sebagai suap untuk KPK agar lolos dari jerat hukum.

Adanya upaya antisipatif terdakwa jika persekongkolannya dengan Johannes Marliem dan Andi Agustinus alias Andi Narogong diperiksa oleh KPK.
Terdakwa akan meminta bantuan Partai Demokrat dan akan mempersiapkan uang sejumlah 20 miliar rupiah untuk KPK.
Terdakwa Setia Novanto mencoba peruntungan sebagai justice kolaborator.
Ia mulai menyebut sejumlah nama dalam persidangan yang diduga terlibat dalam korupsi proyek KTP elektronik.
Misalnya Ketua Fraksi PDI Perjuangan Puan Maharani dan Pramono Anung.
Menurut Direktur SMRC Sirojudin Abbas, keterangan Setya Novanto mampu meningkatkan tensi dalam proses koalisi PDIP dan Demokrat dalam menentukan capres dan cawapres 2019.
Tensinya meningkat kembali. Ada respon misalnya dari Pak Sekjen, Pak Hasto, itu kemudian direspon juga oleh elit-elit di Demokrat. Sempat ada pernyataan bahwa hubungan dengan Pak Jokowi sangat baik, hubungan dengan PDIP yang tidak baik begitu.
Ya itu kan susah, nggak bisa memisahkan PDIP dengan Pak Jokowi.
Untuk menghindari pejabat publik yang rawan tersandung kasus korupsi,
Sejak jauh hari para pegiat anti korupsi terus memantau keseriusan para calon peserta yang akan berlaga di Pilpres 2019 terhadap pemberantasan korupsi.
Sebelum maju sebagai calon presiden maupun calon wakil presiden,
Para peserta harus melaporkan harta kekayaannya kepada KPK dengan menggunakan formulir laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Langkah ini diambil KPK sebagai salah satu upaya untuk menjaga terciptanya pemilu presiden dan wakil presiden yang bersih dan bebas dari korupsi.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Tidak hanya bagi penegak hukum, pemberantasan korupsi masih menjadi pekerjaan rumah bagi
Seluruh elemen bangsa Indonesia.
Perhatian publik pun terpecah antara tuntutan 16 tahun penjara untuk Setya Novanto dengan isu siapa calon wakil presiden yang akan diusung Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto.
Lalu apakah cawapres yang akan berlaga di Pilpres 2019 mendatang juga mutlak harus berkomitmen anti korupsi dan bukan jargon belaka?
Langsung kita tanya narasumber yang sudah hadir di studio bersama kami, Koordinator Divisi Investigasi ICW Febri Hendri.
Mas Febri. Malam, Mas Yuda. Ya.
Dan juga akademisi hukum pidana Universitas Padjadjaran yang juga mantan hakim Kang Asep Iwan Iriawan.
Kalau ini 16 tahun penjara, kemudian dendanya 1 miliar buat Kang Asep dulu ya.
Kalau saya lihat dari beberapa review yang saya baca, kalau Akil Mukhtar, Lutfi Hasan, semua bisa seumur hidup.
Tapi kenapa Setnov hanya dituntut 16 tahun penjara ini, Mas?
Saya sih berharap sama teman teman ya bahwa harusnya sih hukuman maksimal.
Tapi kan perkara Setnov.
Ini kan tidak hanya dikorupsi.
Kita berharap di pencucian uang dan sebagainya.
Tapi yang lebih menarik apa?
Justru kalau misalkan maksimal ya kita khawatir.
Nanti dia tidak jadi justice.
Kalau jadi JC kita kan berharap membuka aib yang lebih besar.
Nah, kalau misalkan sekarang hukum maksimal, ya ngapain dia jadi JC?
Itu maksimal kan?
Nah, kalau hukumannya penjara 16, artinya apa?
Mungkin KPK ini strategi KPK dan diakui oleh Saud waktu itu di sini juga ya.
Artinya apa, ketika agak hukumannya agak sedikit kurang dikit.
Nah, siapa tahu dia membongkar aib perkara yang lain. Dia kan.
Ntar mudah mudahan juga dia sebagai tersangka untuk perkara pencucian uang.
Nah, ketika pencucian uang dia cerita uang itu mengalir ke mana saja.
Kan gede tuh 5,9.
dua tiga sekarang kan
Uang itu ke mana?
Nah, buktikan kemarin.
Tapi dia sebenarnya terima 7,3.
Kecil kan untuk korporasi itu.
Nah, kita berharap apa?
Dengan 16 itu.
Kan tidak perkara tidak satu.
Saya mudah-mudahan di perkara-perkara akan membuka aib.
Karena kan kemarin aib itu tidak dibuka.
Sehingga ditolak oleh KPK.
Jadi saya pikir nggak ada masalah.
Kita berharap sih maksimal seumur hidup. Karena.
Tapi saya khawatir kalau kasih seumur hidup.
Dia tidak mengatakan yang lain lainnya.
Terbukti mengajukan JC.
Dia terbuka lebih besar kan.
Nah, kalau misalkan seharusnya.
Kita berharap besar dong.
Sama Kak Akil, kayak yang lain.
Tapi kita berharap lah nanti.
Baik, dan bersama kami di studio juga telah tersambung melalui sambungan telepon.
Firman Wijaya, tim kuasa hukum Setia Novanto.
Kalau tadi dikatakan 16 tahun tidak maksimal.
Lalu diharapkan ke depannya akan ada lagi kerjasama.
Ataupun koordinasi dari pihak terdakwa Setia Novanto.
Untuk mengungkap kasus ini lebih besar lagi.
Bagaimana Anda menyikapi tuntutan jaksa KPK pada hari Kamis kemarin?
Itu menarik sekali tanggapan dari Pak Asep ya.
Itu pakar hukum.
Beliau memang pernah jadi hakim juga.
Jadi analisisnya cukup lengkap.
Naluri sebagai hakimnya juga tampak.
Jadi benar sekali yang dikatakan beliau itu.
Memang pilihan menjadi JC itu bukan pilihan mudah dan berisiko.
Seperti yang saya sudah katakan.
Bahwa Pak Nof untuk mengambil posisi JC itu proses berliku yang panjang.
Dengan penuh pertimbangan.
Tentu sebagai manusia biasa, beliau juga harus mempertimbangkan risikonya.
Sama dengan JCC yang lain.
Minimal resiko internal, resiko eksternal.
Yang kemungkinan dihadapi beliau.
Dia akan dikucilkan oleh koleganya.
Bahkan kemudian risiko lain yang dihadapi risiko hukum.
Nah, ini potret begitu beratnya pilihan untuk menjadi JC.
Proses perjalanan kasus ini.
Tadi disampaikan Pak Asep.
Mungkin saja kalau dalam bentuk kejahatan atau tindak pidana serious crime.
Tidak terlalu banyak kendala.
Tapi kalau kejahatan yang berdimensi.
Di mana proses pembuktian tidak cukup mampu menggunakan metode-metode pembuktian biasa.
Maka dibutuhkan pembuktian yang bersifat sophisticated ya.
Pembuktian yang canggih.
Instrumen yang paling ampuh.
Di dalam membongkar kasus kasus skandal krem.
Baik itu kasus narkoba.
Ataupun kasus sejenisnya seperti korupsi.
Maka pilihan untuk
Menggunakan instrumen JV.
Atau whistleblower adalah.
Metode yang paling memungkinkan.
Untuk bisa menuntaskan kasus ini.
Tadi saya sudah sampaikan.
Tidak semua orang berani mengambil pilihan itu.
Karena itu berbagai regulasi dan implementasinya memang masih memunculkan problem persepsi.
Bahkan problem koordinasi antar lembaga penegak hukum.
Bahkan bisa saja.
Kemudian problem orientasi.
Ada yang pro dan kontra tentang JC itu sendiri.
Satu sisi JC dianggap melindungi pelaku.
Tapi sisi lain juga.
JC dianggap bagian dari partisipasi warga negara.
Untuk membantu mengungkapkan kasus.
Di dalam pasal 41 Undang-Undang LPSK.
Itu juga ditegaskan. Namun.
Cuma masalahnya dengan tuntutan.
Anggaplah seperti yang dikatakan oleh Kang Asep.
Pak Dr. Asep maupun.
Sekarang yang dituntut oleh jaksa 16 tahun.
Ini sesuatu yang akan membuat gap filling gitu.
Antara satu sisi secara psikologis berpartisipasi.
Sebagai sebuah kewajiban dalam undang-undang.
Namun di sisi lain ada apatisme.
Buat apa mengambil JC?
Kalau kemudian risiko yang dihadapi termasuk risiko hukuman seperti ini.
Nah, ini yang harus dipertimbangkan secara arif dan bijaksana.
Di tengah sulitnya mengungkap skandal crime.
Ya, Bang Firman.
Kita bicara mengenai JC atau Justice Collaborator.
Sampai saat ini KPK belum menentukan.
Dan mengambil keputusan bahwasanya.
Setnov memang akan dipilih menjadi JC.
Apakah Anda melihat ini memang proses tarik ulur?
Dari KPK dan penyidiknya sendiri jaksa.
Untuk melihat apakah ada nama-nama penting lainnya.
Yang nantinya bisa menjadi kartu truf.
Di pernyataan-pernyataan persidangan berikutnya.
Lalu apakah Anda sendiri mendengar Setnov juga akan menggunakan strategi ini?
Dalam tuntutan jaksa penuntut umum kemarin.
KPK dan penyidik memang.
Akan menggunakan rally panjang.
Dalam proses JC itu.
Satu sisi juga secara regulasi.
Di dalam perundang-undangan memang tidak diatur.
Dapat diajukan satu kali ataupun lebih.
Jadi sangat dimungkinkan.
Tentang praadjudikasi.
Dari level penyelidikan sampai penyidikan bisa diajukan.
Bisa pada adjudikasi juga.
Yaitu proses peradilannya sampai pada putusannya.
Bahkan post adjudikasi.
Menjadi bagian dari proses.
Tersangka-tersangka yang baru ditetapkan.
Oka, Mas Agung dan sebagainya.
Signifikansi peran Pak Nof.
Masih sangat dibutuhkan di situ.
Saya sekarang beralih kepada.
Bang Febri Hendri ya.
Kalau Anda melihat ini memang.
Kasus korupsinya dendanya cuma 1 miliar ya.
Yang harus dibayarkan.
Sementara kerugian negara triliunan.
Anda melihat ini akan.
Akan sesuatu yang sebenarnya seperti.
Presiden buruk terhadap korupsi besar.
Yang melibatkan institusi besar.
Tapi hanya mendapatkan.
Tidak terlalu signifikan.
Pada akhirnya kita akan.
Apakah ini bagian dari strategi?
KPK untuk mengungkap.
Kalau bagi kami.
Ya, kami sudah mempertanyakan.
Tidak menggabungkan penggunaan undang-undang.
Tipikor dengan TPPU.
Karena dengan gabungan.
Dua undang-undang itu.
Potensi pengembalian kerugian negara.
Salah satunya itu bisa.
Dikejar secara maksimal.
Implikasinya juga banyak.
Namun demikian kan KPK.
Pada akhirnya hanya menggunakan.
Undang-undang Tipikor saja.
Dalam menjerat kasus ini.
Kalau bagi kami.
Itu memang jadi pertanyaan pertama.
Dan yang kedua.
Memang kalau dilihat.
Dalam pengamatan kami.
Belum banyak informasi.
Dan bukti juga ya.
Dari proses persidangan.
Terutama terkait dengan pelaku pelaku.
Dalam kasus ini.
Itu mungkin barangkali.
Jadi momen juga.
Untuk mengungkapnya kepada publik.
Siapa saja yang terlibat.
Dan buktinya seperti apa.
Nah, sekali lagi.
Kami juga bertanya.
Ini bagian dari.
Untuk mengungkap ini.
Untuk mengungkap kasus yang besar.
Kan kita juga tidak bisa langsung.
Karena ada juga.
Mas Asep sendiri.
Melihat tadi pertanyaan besarnya adalah.
Kenapa tidak ada?
Tindak pidana pencucian uang.
Tapi kalau secara kronologis.
Dari 19 Januari.
hingga sembilan belas februari dua ribu dua puluh
Menyalurkan uang cash tersebut.
Dan itu harus.
Tapi sekali lagi.
KPK juga.
Kan perlu dramatisasi.
Perkara bisa gol.
Dan JC itu kan ada pengakuan dosa.
Ada aib yang besar.
Dia bukan pelaku utama.
Disadari oleh dia.
Sebenarnya ada pelaku utama yang besar.
Kenapa aib itu nggak dibuka?
Sering saya katakan juga di sini.
Dan beberapa media lain.
Ada orang orang besar.
Bukan dong itu.
Karena nggak mungkin uang 5,9 itu.
Kan ada oknum eksekutif.
Kan pasti ada ke atas.
Ke atas lagi.
Atau ke samping.
Nah itu harus dibuka kan.
Nggak mungkin kan?
Nah, kemudian di DPR.
Di DPR itu yang menggolkan kan.
Waktu itu kan ada 10 fraksi.
Apa sehebat itu ASN bisa mengukur?
Oke lah mungkin pengalaman.
Tapi kalau pengalaman.
Nah, bukti di akhir akhir kan.
Menyebutlah beberapa nama.
Dan KPK aja tuntutan sebut nama.
Tapi kan alangkah eloknya.
Kalau SN menyebut nama.
Ketika diperiksa oleh KPK.
Jadi dakwaannya kan lengkap kan.
Tapi kalau disebut sekarang ya.
Keterangan dia hanya.
Sekarang Anda melihat kenapa SN justru menyebutkannya di persidangan?
Ya mungkin tadi katakan Firman betul sekali.
Ya mungkin ada kekhawatiran.
Beda dengan Nasarudin gitu kan.
Kalau saya sih.
Nah sekarang kan masyarakat juga udah tahu kan.
Cuma kita kan juga.
Sebenarnya udah bisa.
Cuma pembuktiannya susah.
Cuma udah tahu lah.
Itu kan sudah bahasa warung kopi.
Pelaku pelakon pelakon itu sudah tahu siapa.
Toh kan disebut.
Entah di eksekutifnya.
Mereka akan menyebut nama nama tertentu dengan sindiran sindiran tertentu.
Nah, alangkah eloknya.
Alangkah lebih baiknya.
SCP punya data lah untuk itu kasih.
Nah, yang menyebut itu pelaku-pelaku.
Sn menyebutkan kemarin.
Andi Narogong udah nyebut.
Anang udah nyebut.
Dirjen sudah menyebut.
Nah, pasal-pasal yang tercerai berai ini.
Ketika oleh SN yang dikenal.
Transaksi transaksi sebelumnya juga.
Perkara perkara juga ada.
Dirangkai gitu artinya.
Bahwa pelakunya ini loh.
Ada setidaknya saya.
Mengajukan JC dia tahu.
Bahwa pelaku utamanya bukan dia gitu kan. Aib saya katakan.
Aib yang lebih besar pelakunya bukan dia.
Atau di samping dia ada yang lain.
Nah, ketika itu sadari.
Kenapa nggak dibilang?
Kita kan berharap disebut di persidangan.
Ketika jadi fakta persidangan.
Berharap diputus oleh putusan pengadilan.
Menjadi fakta hukum.
Sehingga KPK kan membuka aib itu kan.
Ada jasa tertentu.
Kita ayo buka dulu korupsinya.
Siapa yang terima korupsi.
Oh, ternyata setelah korupsi.
Uangnya tadi mengalir ke mana mana.
Nah, uang dari mana?
Kan KPK juga pernah.
Korupsinya pencucian uang.
Ada juga yang korupsinya dulu.
Ada sekarang pencucian uang.
Tapi yang kita ingat itu kan sekarang.
Nah, dikorupsi oleh siapa saja.
Yang lebih penting lagi.
Apakah ngalir ke korporasi kan?
Kalau ngalir ke korporasi.
Ya dibubarkan dong korporasi itu.
Ya, ini penasaran sekali.
Sebenarnya aktor yang lebih besar lagi.
Berperan terhadap kasus korupsi.
Mega korupsi iktp ini.
Kita akan berbincang lagi di CNN Indonesia Prime News.
Tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan masih berbincang dengan tim koordinator divisi investigasi ICW Febri Diansyah.
Dan juga mantan hakim.
Mas Asep Iwan.
Kalau tadi dikatakan.
Yang jadi penasaran sebenarnya GC-nya ditolak ya.
Apakah ada bisa lagi?
Mas Iwan meminta JC lagi?
Ya, jadi di situ kan tadi katakan Firman.
Bisa sekarang kan ada kewenangannya di penyidik.
Penuntut sampai hakim.
Ini kan acara baru penuntutan selesai ya.
Kewenangan KPK selesai.
Nanti siapa tahu hakim mengabulkan.
Kita nggak tahu kan.
Mahkamah Agung telah mengatur aturan JC.
Undang undang hanya di undang undang LPSK kan sebagian.
Di KUHP juga.
Tapi yang rinci di Mahkamah Agung buat aturan.
Nah, sekali lagi.
Kan jc itu bisa sebagai saksi.
Atau tersangka lainnya.
Kita kan berharap tadi.
Ya, bahwa ada perkara pencucian uang.
Siapa tahu di pencucian uang.
Dia akan cerita juga.
Ini karena apa? Mengkait dengan perkara sebelumnya.
Nah, jadi ada harapan di pembelaan.
Ada harapan ketika dijadikan apa?
Dia nanti jadikan tersangka lagi.
Ada harapan dia juga sebagai saksi dalam perkara itu.
Kan ini saksi perkara lain.
Entah sebagai anaknya.
Entah sebagai keponakannya.
Entah sebagai dengan kaitan pengusaha yang sedang jadi.
Kan sedang maju tuh, Pak.
Anang, kemudian Mas Oka siapa kan.
Nah, siapa tahu dia akan cerita.
Itu kan nyambung.
Oh, dulu uang kan.
Dia titipkan kan perusahaan itu kan.
Singapura sebagai cucian uang.
Nah, siapa tahu juga.
Oh, ternyata ngalir juga sama Febri.
Nah, itu yang kita inginkan kan.
Nah, mungkin kita dulu tokoh besar bertiga ini.
Dalam mimpi lah kita.
Nah, ketika itu.
Ajukan ke KPK.
Lah, KPK nggak senang.
KPK bisa buka lagi kan perkaranya.
Nah, korupsi lagi yang awal kan.
Asep yang sebagai pelakunya.
Febri sebagai pelakunya.
Oh, pencucian uang juga di Mas Yuda kan.
Wah, ada lagi.
Nah, itu kita harapkan.
Jadi tadi betul kan dia.
Akan panjang cerita ini.
Nah, cuman mungkin bedanya.
Kalau ini itu.
Agak hati-hati lah gitu.
Drama drama ini drama kemarin.
Kekonyolan di awal tadi kan.
nah mungkin berbeda
Drama ini nggak tahu drama apa lagi.
Jangan-jangan ada ketakutan.
Saya duga sekali lagi.
saya bukan pengawal politik
Tapi seorang yang ngerti hukum, apa yang belajar hukum.
Saya khawatir gitu kan.
Kalau SN menyebut nama.
Tadi besar tadi entah nyebut nama A, B, C, D.
Nah, dibuka lagi.
Lu tidak hanya perkara ini loh.
Ada perkara dulu dulu loh.
Nah, itu yang khawatir.
Karena saya dulu pernah bisa perkara BLBI nya.
Nah, saya sebagai hakimnya yang memeriksa SN.
Jadi satu persis.
Nah, akhirnya dugaan saya sekali lagi.
Kalau nyebut ini.
Tapi kita kan memang kawan kawan semua kan.
Ya bukalah aib ini.
Apa sih susahnya?
Gak ada masalah.
Kan kalaupun penjara maksimal 20 tahun kan.
Sudah selesai kan?
Kenapa sih susah?
atau dijalankan juga enam belas
enam belas ada perkara lain
Nanti maksimal plus sepertiga.
Sama juga kan?
Yang mending buka aja.
Jadi semua menandakan.
Kliennya Mas Firman ini.
Bahwa pelaku utamanya bukan SN.
Ada pelaku-pelaku lain. Besar lagi. Nah.
Kalau ke Mas Febri sendiri.
Kalau dari data ICW di 2000.
Ada 576.

Yang melibatkan pejabat daerah.
Kemudian yang iktp.
Satu yang paling besar.
Dan paling fenomenal.
Tapi tadi dikatakan juga.
Karena melibatkan banyak pihak.
Baru beberapa pejabat negara.
Yang ditangkap dengan kasus seperti ini.
Sementara pihak swasta.
Juga ada beberapa.
Lalu Anda melihat.
Sebenarnya nama-nama penting.
Yang mulai disebutkan oleh Setya Novanto ini.
Dia melempar bola panas.
Untuk menambah riuh.
Sehingga sedikit sumir.
Ataukah memang Anda melihat.
Ada indikasi ini.
Karena memang ada putaran uang panas.
di tahun dua ribu sebelas dua ribu dua belas
Kalau memang banyak aspek ya.
Dan memang SN sebagai terdakwa.
Karena dia juga masih terkait.
Dengan kelompok kelompok politik yang lain.
Bisa saja dia memanfaatkan itu.
Bisa dilihat dalam kacamata itu.
Bisa juga dilihat dalam kacamata.
Bagaimana dia menghadapi perkara yang dia.
Perkara persidangan yang dihadapi saat ini.
Kalau kami memandang.
Untuk perkara yang dihadapi.
Sebenarnya kalau bagi kami ya.
Seharusnya dia ungkap.
Dari sekarang saja.
Siapa saja yang terlibat ya.
Apalagi tadi Kang Asep.
Sudah sampaikan juga.
Sejak saat penyidikan.
Ya buka sajalah.
Sudah jelas lah kan.
Tinggal dia buka.
Dia jelaskan siapa saja.
Yang ikut mengintervensi.
Proses penganggaran iktp.
Siapa yang mengintervensi?
Siapa yang menerima uangnya.
Terus kemudian kalau setelah informasi itu.
Udah ada data, ada segala macam.
Nah, nanti juga ada kasus yang lain.
Nah, di sisi lain.
Kan kita lihat.
Banyak nama politisi juga.
Yang disebutkan sebagai penerima dana iktp ini.
Yang menurut kami tentu juga punya implikasi politik ya.
Nah, oleh karena itu.
Mungkin juga perlu dilihat.
Hal-hal yang diungkapkan SN dalam persidangannya.
Dalam konteks itu.
Ya, sekali lagi.
Uh,
Kalau menurut kami.
Tuntutan yang diajukan oleh jaksa itu juga masih.
Ya, ukurannya sedang lah ya.
Kalau suatu saat.
Memang SN ini masih seperti ini.
Tidak mau mengungkap.
Nah, dalam konteks ini.
Ya, karena tuntutannya sudah.
Harusnya bisa maksimal.
Jadi nggak maksimal.
Ya kita tunggulah ya.
Apakah memang akan maksimal?
Mengusut kasus ini atau tidak.
Apakah aktor aktor lain ya.
Dijerat oleh KPK atau tidak begitu.
Kalau melihat dari.
Ini tidak mungkin.
Hanya SN sendiri.
Karena anggarannya sangat besar.
Dan melibatkan banyak.
Pihak juga di parlemen.
Jadi kalau menurut kami.
Ada aktor lain.
Kalau Mas Febri melihat.
Setnov dengan pernyataan-pernyataan terakhir.
Terutama dia sudah mulai.
Tokoh tokoh penting di PDIP.
Kemudian juga sempat kemarin hari Kamis.
Dia menyatakan sempat mengontak Demokrat.
Anda melihat memang.
Pada saat 2011, 2012.
Mungkin orang masih tahu.
Mas Asep juga mengatakan.
Satu orang Setnov saja gitu.
Yang berperan terhadap sebuah.
Pada saat itu memang.
Di running oleh sebuah partai politik.
Yang memenangkan pemilu.
Dan nama-nama dua partai politik tadi.
Sangat rentan ya.
Terhadap aksi korporasi.
Ataupun korupsi yang terkoordinasi.
Anda melihat seperti apa ini?
Cuma lontaran-lontaran seperti itu.
Kan sulit untuk ditindaklanjuti.
Jika memang ada pihak-pihak lain.
Yang memang menerima aliran uang itu.
Tidak ada yang.
Kenal siapa pun begitu.
Mau dia ketua partai.
Atau segala macam.
Itu harus diusut.
Nah, cuman kan tidak bisa.
Dengan lontaran-lontaran seperti itu.
Harus disertai dengan bukti.
Harus diselesaikan dengan jelas.
Itu harus diungkap dengan jelas.
Tidak bisa juga hanya berdasarkan.
Pengakuan yang lain begitu.
Nah, oleh karena itu.
Memang kan ikut dalam program JC itu.
Kan tidak bisa hanya.
Misalnya begitu ya.
Supaya tahu memang programnya.
Dia ikut program itu.
Tapi kan juga.
Harus dinilai juga.
Kualitas informasi yang disampaikannya.
Kalau kualitas informasi yang disampaikannya itu juga.
Dinilai kurang memadai.
Ya hampir sama dengan informasi yang dimiliki.
Oleh penyidik KPK.
Juga percuma juga.
Kalau tadi kualitas informasinya nih.
Anda melihat tapi di satu sisi.
Setnov sepertinya juga memainkan.
Strategi rally juga ya.
Sedikit-sedikit memberikan informasi.
Hint-hint yang sebenarnya itu boleh jadi.
Sesuatu yang akan.
Bisa menjadi kartu truf dia.
Anda melihat ini juga tim kuasa hukumnya juga.
Menikmati peran seperti ini.
Dan mencari strategi ini untuk.
Itu kan keterangan terdakwa.
Sekali keterangan terdakwa berlaku.
Jadi dia mau nyangkal kek.
Pengakuan dalam keterangan silahkan.
Jadi ketika dia nyebut A, B, C, D.
Kalau tanpa bukti.
Kan dia bisa sebut aja nama ABCD.
Kenapa nggak di penyidikan disebut atuh?
Nah, dia kan hanya.
Ketika keterangan apa?
Bahkan di perkara korupsi gini.
Pasal 37 ayat 1 A mengatakan.
Pembuktian itu ada pada jaksa penuntut umum.
Tapi di perkara korupsi.
Dikena pembuktian terbalik.
Artinya dia bisa membuktikan sebaliknya.
Tapi sebelumnya kan.
Telah tadi coba atau tidak.
Ketika ada JC tadi kan.
Di situ kan.
Dia tidak mengakui loh.
Hanya menyebut dua nama lah yang disebut.
Mbak Puan dan Pramono.
Tapi kan seketika nama.
Entah Mbak Puan, Prabowo atau siapa lagi disebut.
Tanpa ada bukti.
Itu berlakunya keterangan terdakwa.
Coba kalau dia jelaskan di waktu penyidikan.
Mungkin KPK akan menindaklanjuti.
Ketika trik trik ini dilakukan oleh.
Penasihat hukum belum keluar.
Proses hukum nanti kan di pledoi.
Terdakwa juga kita nunggu di pledoi.
Kenapa dia menyebut dua nama?
Dan lebih penting lagi coba.
Ada nama yang sudah disebut di putusan sebelumnya.
Tapi dia nggak sebut.
Tapi kenapa dia munculkan dua nama?
Yang nggak ada fakta.
Ketika ada nama.
Sudah disebut di perkara putusannya dirjen.
Yang sedang jadikan tersangka.
Itu lebih penting gitu.
Kan sekarang kalau nyebut A.
C, D sampai Z.
Tapi tanpa bukti.
Bagi KPK juga tadi.
Ya, KPK juga punya.
Titik-titik titik yang belum terjadi.
Jadi garis gitu.
Nah, alangkah baiknya.
Sn tadi gitu kan.
Benar kata Febri.
Ini terlambat gitu kan.
Jadi sudahlah.
Buka aja gitu.
Ini jadi bahan cemohan gitu kan.
Atau orang mengatakan.
Saya kira penasihat hukum.
Juga lebih ngerti.
Udah jelas kok persoalannya.
Itu mengatakan kan.
Justru perannya menuju.
Apakah ketika tahun itu?
Hanya bisa dilakukan oleh SN.
Pasti ada peran lain kan.
Nah, ini peran lain.
yang sampai sekarang
Masih menjadi tanah yang besar.
Kita akan berbicara lagi.
CNN Indonesia Prime News.
tetaplah bersama kami
Ya, Anda masih bersama kami.
saya anand indonesia prime news
Dan sudah hadir di studio.
Mas Firman Wijaya.
Yang tadi sempat berbicara melalui telepon.
Kalau tadi akhirnya kita.
Bisa bertemu sekarang.
Yang menjadi penasaran adalah.
Banyak melontarkan nama-nama.
Kemudian Pramono Anung.
Kemudian juga nama.
kemudian juga nama
kemudian juga nama
yang disebutkan lainnya
Ini semua sudah dikonsultasikan?
Terdakwa kepada Anda?
Ya, saya rasa tentu.
Perjalanan karir panjang beliau.
Sebagai politisi dan.
Tapi kan satu soal di sini.
Beliau sendiri kan harus berhadapan.
Dengan proses hukum.
Dan itu kan diberikan.
Pada waktu keterangan terdakwa.
Ya, ini situasi yang dilematis.
seperti yang tadi saya sampaikan
Dengan Mas Asep juga.
Kita tadi on air sempat.
Mas Feby juga.
Yang bernuansa skandal crime.
Tadi disampaikan oleh.
Dan korporasi ya.
Memang akan membutuhkan.
Tidak hanya pembuktian.
Akan mengalami semacam.
Kemacetan prosedural ya.
Karena banyak faktor lah.
pengalaman sebagai hakim
Dalam kasus-kasus yang invisible hand.
Dalam beberapa referensi.
Atau Pentagon Paper ya.
Kalau kaitan dengan.
Di dunia militer.
Untuk membuka tabir itu.
Di dalam organized crime.
Salah, mohon dikoreksi.
Ini kan membuat.
Proses peradilan itu.
Hakim di dalam proses peradilan.
Begitu sering mendorong.
Pengungkapan korupsi ini.
Dan sangat membutuhkan informasi.
Dari Pak No.
Yang 2.400 ya.
Nggak tahu apakah.
pledonya akan lima ribu
Tapi esensinya tadi.
Yang perlu dukungan gitu.
Pro dan kontra.
Karena kita juga masih baru ya.
Menerapkan konsep ini.
Tapi sisi lain juga.
Dalam perkara lain.
yang sering disebut
Dengan kurung itu.
Atau saksi mahkota.
Itu namanya kesaksian mahkota.
Semacam pelanggaran HAM.
Kalau tidak salah.
Putusan menyangkut.
Juga mengambil sikap.
Pak Muhtar Pakpahan.
Ketika pembuktian minim.
Itu instrumen yang.
Untuk menuntaskan kasus ini.
Emang takut sama siapa?
Kan juga kena sasaran.
Betul.
Hasilnya luar biasa.
Kerjasama lainnya ya.
Itu yang terkenal.
Dengan Maxim Trial itu.
Risiko yang dibayar juga.
Kalau Anda melihat
Klien Anda ditolak.
Untuk menjadi justice collaborator.
Lebih kepada deskripsinya.
Untuk menjadi JC.
Ada yang belum dipenuhi.
Sekalipun kami berpandangan.
Ikhtiar untuk memenuhi.
Surat edaran.
Termasuk peraturan bersama.
Kalau nggak salah.
Ada tuntutan percobaan.
Minimal menyebut dua nama.
Korporasi kali ya.
Kalau melihat pada soal itu.
Memang di dalam.
Betul Pak Ansen.
Tidak ada tegas.
Tapi memberikan kesempatan.
Sambil proses berjalan.
Itu yang tadi saya katakan.
Mungkin Pak Noh.
Yang baru ini.
Dan saya mengatakan.
Ada rally panjang.
Tapi kenapa itu?
Tapi kenapa?
Sampai saat ini.
Masih belum mengakui.
Bahwa dia terlibat.
Itu hal yang penting ya.
Terdakwa yang lain.
Terdakwa yang lain.
Yang kasus tersangka yang lain.
Mengaku. Istilahnya dimanfaatkan malah.
Nah, tapi kenapa kok
Ini nggak mau.
Saya memang terlibat.
Pernyataan itu belum muncul juga.
Untuk menyatakan perbuatannya.
Yuridis yang penting kan.
Yuridis bahwa beliau.
Itu pertama mengakui ada pertemuan-pertemuan itu.
Melakukan perbuatannya.
Pihak-pihak yang memanfaatkan itu.
Dia mengakui kesalahannya.
Ya, menerima uang.
Dia mengembalikan 5 miliar itu.
Ngapain dikembalikan sama dia?
Kan 5M itu untuk menolong kekuatan.
Tangan korporasi itu.
Kenapa yang mengembalikan dia?
Karena dia sadari bahwa.
Ini pribadi Irvantonya.
Tidak memiliki kemampuan ekonomi itu.
Bahkan ada note-nya beliau nih yang mungkin belum diketahui teman-teman.
Kalau seandainya terbukti.
Yang langsung kepada beliau.
Beliau akan mengkalkulasi itu.
Jadi sebuah kemajuan.
Ditambah testimoni tadi.
Saya rasa sih sebenarnya.
Kalau bicara persyaratan.
Di dalam SEMA dan 4.
Itu cukup objektif lah.
Untuk posisi seorang.
Semacam itu ya.
Tidak terlepas juga.
Penyebutan nama-nama penting.
Katakan tadi.
Pak Noh kelihatannya.
Menggunakan strategi anak tangga.
Itu yang saya sebenarnya.
Sampaikan pada KPK.
Harus ada dua opsi.
Apakah menggunakan air waterfall?
Dari atas ke bawah.
Sampai ke dalam.
Atau anak tangga.
Ini yang tadi saya katakan.
Sudah sebagian.
Tapi menyangkut birokrasinya.
Misalnya perubahan dana hibah.
Itu kan ada anggarannya sendiri.
Nggak mungkin bisa dicampur dengan APBN.
Jadi dana hibah ada.
Siapa yang punya otoritas ini?
Yang jelas ini kapasitasnya nggak nyampe kalau Pak Nof.
Mas Febri puas nggak?
Kayaknya dari tadi.
Saya juga masih belum menjawab.
Memang sampai saat ini belum mengaku juga.
Yang pengusaha itu.
Yang dia mengaku.
Memang saya yang ikut terlibat dan segala macam.
Nah, ketika gilirannya Pak.
Ini kok tidak.
Yang kedua memang.
Kesannya rumit sekali ya.
Kita memang sudah punya.
Kalau bagi kami sederhana saja.
Kalau kita lihat kan dari beberapa kasus itu.
Kayaknya sudah cukup terang benderang.
Cuman ini kayaknya Pak.
Setnov ini masih berkelit ya.
Dan berkelitnya itu.
Apa gitu yang di ini.
Padahal kan tinggal dibuka saja.
Saya pejabat publik.
Mantan pejabat publik.
Oke, saya buka.
Untuk kebaikan Indonesia.
Itu sudah dilakukan.
Tapi kan tentu bertahap.
Mas, kalau mengambil posisi JC.
Seperti saya katakan.
Siapa yang bisa menjamin?
Tentang pilihan berisiko ini.
Satu sisi tuntutan tadi.
Bahwa kita mendorong proses JC.
Tapi juga tidak diimbangi.
Dengan konsep perlindungannya.
Ini kan sesuatu yang agak jomplang ya.
Sehingga kemudian secara psikologis.
Ini ada proses yang berjalan juga.
Di dalam diri Pak Setia Novanto.
Kalau saya mengambil sikap semacam ini.
Kemudian menyeruakkan hal semacam ini.
Kok Pak Nof yang pengacaranya juga dapat risiko kok.
Tapi kan nah.
Ini kan soal yang menunjukkan bahwa real.
Pilihan untuk menjadi justice collaborator.
Apalagi mendorong soal soal semacam ini.
Bukan pilihan yang mudah.
Jadi ada pelaku besar sebenarnya.
Cuman pas dia patah takut kan.
Akan memperhitungkan itu.
Dan itu membuktikan bahwa.
Sistem justice kolaborator kita masih bermasalah.
Nah, itu betul sekali.
Mungkin kita akan berbincang.
Kenapa Setnov ingin menjadi JC?
Dan apa saja kira-kira peluang nanti ke depannya.
kita akan berbicara lagi setelah jeda berikut
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Ya, masih berbincang.
Satu sisi akan ada kemungkinan keringanan hukuman ataupun putusan yang pasti akan bisa win-win solution di situ. Anda melihat seperti apa nih? Ya, memang ini juga jadi pertanyaan ya, meskipun apakah
Tuntutan maksimal kan nanti kalau jadi JC bisa berkurang. Tapi kalau 18 tahun itu kan agak kecil juga, juga JC berkurang lagi gitu. Nah, kalau 18 tapi kan nanti nggak jadi JC, kalau sekarang kan kalau kita lihat ya, gelagatnya masih belum kelihatannya untuk bersungguh-sungguh menyampaikan informasi yang kuat dan akurat ya, bukti juga terkait konstruksi.
Melihat sebenarnya kondisi sebenarnya JC di Indonesia, perkembangan ke depannya. Lalu.
nah sekarang berkenaan kenaan ketika ter granddaughter
KPK dengan pengalaman bagaimana.
Akan jatuh. Ketika jatuh, yang ditakuti orang yang takut tadi.
Mungkin kekuatannya sebagai penguasa.
Sudah berkurang. Nah, sudah berkurang.
Nah, ini udah takut, dia berani.
Jadi ada turun naik.
Akan muncul nama itu. Yakin.
Saya yakin yakinnya apalagi nanti, nah dia juga akan.
Memancing kan, dan legislatif kan jadi tersangka nih.
Pengusaha juga ditersangka nih. Menyebut.
Mulai mengarahkan inisiatifnya.
Pelakunya Asep, Firman, Yuda.
Febri disebutkan inisialnya.
Nah, ketika itu mungkin SN iya.
Nanti KPK ujungnya, kenapa dari dulu sih lu ngomong?
Lalu mah takut sih dia.
Masih punya kekuatan. Nah, sekarang.
Ya udahlah, TGTB gitu.
Kita bermain waktu.
Prediksi bacaan saya sebagai pengamat.
Akan main di situ. Ya, kalau sekarang menyebut.
Tadi saya bilang ada keterikatan keterikatan.
Dosa-dosa malalu dia seorang politisi.
Birokrat yang sudah memegang.
Nah, kalau dibicarakan sekarang.
Nah, kekuatan itu.
Masih kuat ya. Saya kira.
Yang tadi disebut Firman tadi misalkan.
Kalau ngomong gini nggak ada perlindungan lah, nggak ada apa.
Undang undangnya sejauh mana.
Saya yakin seiring perjalanan waktu.
KPK ini akan menemukan dan yakin.
Sebenarnya Firman udah tahu.
Berarti bolanya di stop dan juga.
Di Mas Firman. Mas Firman, tadi alasannya.
Udah tahu nih beresiko menjadi JC.
Kemudian juga sesuatu yang masih sangat.
Sumir di Indonesia. Bagaimana
Anda kuasa hukum juga bisa mendukung.
Dan juga bisa meyakinkan bahwasannya Jesse ini.
Bisa merupakan salah satu strategi untuk.
Ya, membantu mungkin meringankan.
Putusan atau seperti apa ke depannya?
Iya, tadi saya sudah sampaikan.
Untuk menjadi JC itu bukan.
Pilihan yang mudah, tetapi juga.
Pada sisi yang lain, ini kan.
Ruang partisipasi publik.
Nah, ketika ini dicantumkan.
Dalam undang-undang sebagai ruang partisipasi publik.
Beberapa konsep di negara lain memang sangat.
Dipisahkan antara reward dan
Punishmentnya ini. Ini bagian untuk
Bagaimana Mas ada sentimen.
Partisipasi dalam pengungkapan kasus korupsi.
Cuma masalahnya di Indonesia memang.
Sebatas pengurangan hukuman. Memang ada.
Pertanyaan, apakah pengurangan hukuman
Itu bagian dari reward.
Bukankah pengurangan hukuman itu juga hukuman?
Masa hadiahnya hukuman?
Orang mengungkap sesuatu. Kira-kira itu pertanyaan absurdnya.
Tapi terlepas dari itu sebagai pilihan.
Saya rasa ketika.
Pak Nof mengambil pilihan itu ada kesadaran.
Ada awareness beliau untuk.
Apa yang dikatakan.
Ada waktunya, ada fase waktunya.
Seterang-terangnya melakukan kerjasama.
Dengan penegak hukum. Bahkan kepada
Keponakannya sendiri dia menyampaikan.
Saudara Irvanto untuk terbukalah.
Saya rasa pada
Cukup banyak juga informasi yang sangat penting. Soalnya gini mungkin.
Satu kalimat kalau sekarang dibuka ya.
Justru menabuh genderang perang.
Kalau sekarang kan artinya banding.
Perhitungannya gini, kalau saya sekali lagi membaca.
Bacanya gini. Toh misalkan dia nggak.
Nggak mengaku terus. Kan dituntut terus kan.
Gue dihukum nggak dapat remisi kan.
Nah, ngeri kan? Itu ujungnya.
Maksimal 20 tahun kan.
Maksimal plus sepertiga ujung 20 tahun.
Lalu 20 tahun nggak dapat remisi gue.
Tapi kalau dapat remisi berkurang, berkurang.
Ya lumayan lah daripada sekarang 2 tahun.
3 tahun gua ngeri misalkan.
Ini perhitungan saya sekali ya. Mohon maaf Mas Irman.
Lama-lama, wah, mending gua ngaku aja dah.
Ternyata biang kerok juga ada ini, ini.
Biar tahu. Nah, lumayan kan KPK memberi.
Ketika JC siapa tahu remisi, remisi kan.
Remisi kan di LP, maaf ya.
Ya tergantung komisi kan.
Ini ya, lantang sekali.
Jadi bagaimana tanggal 13 April?
Benar nanti pledoinya seperti apa kira-kira?
Yang jelas ada dua pledoi, satu pledoi.
Atau nota pembelaan pribadi.
Kita tunggu saja apa sih yang ingin beliau sampaikan.
Apa yang ditunggu nanti oleh
Kemudian kalau pledoi penasihat hukum ya.
Pasti kaitan dengan persoalan hukum lah.
Saya rasa itu unsur-unsur hukum dan.
pertimbangan pertimbangan yang disampaikan oleh jaksa penuntu
Baik, terima kasih buat semua narasumber yang hadir.
Dari Mas Febri. Mas Febri meskipun belum.
Bisa menjawab semua rasa.
Nanti bisa di luar studio bisa bertanya lagi.
Enggak data lengkap. ICW.
Kemudian Mas Asep juga terima kasih dan Mas Febri.
Mas Firman juga ya.
Mengenai hari ini kita memang bicara.
Mengenai kasus korupsi yang panjang.
Masih akan terus kita hadapi.
Terutama bagi Anda yang penasaran seperti apa.
Ending dari persidangan.
Yang melibatkan sejumlah nama besar.
Tapi kita akan tetap harus menunggu pada saat.
Nanti akan ada pledoi pada tanggal 13 April.
Mendatang dan CNN Indonesia Prime News.
Akan memberikan informasi-informasi lain.
Pada episode mendatang.
Terima kasih atas.
Kita akan kembali saat lagi.